Sementara itu jumlah pasien COVID-19 yang dirawat di rumah sakit terus mengalami penurunan.
Seiring dengan melandainya kurva penularan COVID-19 di Jakarta.
Sejumlah lokasi isolasi terpadu dan rumah sakit bantuan bahkan sudah tidak lagi merawat pasien COVID.
Beberapa rumah sakit di antaranya bahkan mulai kembali membuka layanan untuk pasien non-COVID.
Asrama Haji Pondok Gede, Jakarta Timur yang sejak Juli lalu.
Dialihfungsikan menjadi tempat isolasi terpadu COVID-19 sekaligus juga rumah sakit.
Yang merawat pasien bergejala sedang hingga berat kini sudah tidak lagi merawat satupun pasien positif COVID-19.
Hal itu terjadi sejak akhir September lalu seiring dengan terus melandainya kurva penularan COVID-19 di DKI Jakarta.
Tidak ada aktivitas berarti di Asrama Haji Pondok Gede pada Selasa pagi.
Tenaga medis pun sudah tidak disiagakan di asrama haji.
Sementara sejumlah petugas yang masih berjaga tampak tengah mengemasi peralatan medis dari salah satu gedung isolasi.
Data Humas Rumah Sakit Pertamina Jaya Ekstensi di Asrama Haji Pondok Gede, sejak Juli lalu ada lebih dari 100 pasien yang dirawat di tempat ini.
Sementara itu, terus menurunnya jumlah pasien COVID-19 di DKI Jakarta juga berimbas positif pada Rumah Sakit Pertamina Jaya yang sebelumnya dijadikan rumah sakit khusus penanganan COVID-19.
Banyaknya jumlah pasien pada bulan Juli dan Agustus lalu.
Membuat tingkat keterisian tempat tidur mencapai 100%.
Sehingga rumah sakit ini harus membuat ruang tambahan di Asrama Haji Pondok Gede.
Namun kini, untuk pertama kalinya setelah 17 bulan, per 1 Oktober Rumah Sakit Pertamina Jaya kembali membuka layanan untuk pasien non-COVID.
Semua nakes kami itu sudah melakukan vaksinasi yang ketiga dengan Moderna.
Kemudian semua peralatan, semua ruangan sudah kita lakukan dekontaminasi, desinfeksi.
Semua peralatan sesuai dengan prosedur.
Kemudian jika pun nanti kita ada pasien COVID, dia udah ruangan IGD-nya udah terpisah.
Jadi jika kita lihat ke belakang sudah tidak ada lagi tanda-tanda zona merah gitu ya, hati-hati COVID.
Kemudian dengan memastikan keamanan, kita bisa lihat petugas saya di belakang sudah tidak lagi menggunakan APD level 3 yang memastikan bahwa memang kami insya Allah aman.
Penurunan jumlah pasien juga terjadi di Wisma Atlet Kemayoran.
Per 5 Oktober, data di rumah sakit.
Darurat penanganan COVID-19 Wisma Atlet Kemayoran menunjukkan jumlah pasien yang dirawat sebanyak 266 orang dengan persentase hunian 3,37%.
Data Dinas Kesehatan DKI Jakarta mencatat, positivity rate Jakarta dalam sepekan terakhir sebesar 0,9% dengan penambahan 149 kasus pada Senin kemarin.
Mardika Utama, Andriawan Saputra, Jakarta.